Pertamina menguji coba tahap pertama pembatasan pembelian bahan bakar minyak jenis Pertalite dan solar mulai Jumat 1 Juli.
Untuk mendapatkan BBM jenis penugasan dan subsidi tersebut, Pertamina mewajibkan konsumen mendaftar di laman subsiditepat.mypertamina.id.
Untuk tahap awal, uji coba pembatasan ini baru diberlakukan di 11 daerah yang tersebar di 5 provinsi di Indonesia.
Bukit Tinggi menjadi salah satu dari 4 daerah di Sumatera Barat yang menerapkan kebijakan pembeli BBM bersubsidi Pertalite dan solar wajib mendaftar secara daring.
Daerah lainnya adalah Kota Padang Panjang, Kabupaten Agam, dan Tanah Datar.
Namun keharusan mendaftar ini dikeluhkan sejumlah warga pada Jumat pagi.
Selain belum memahami langkah-langkahnya, mereka menganggap kebijakan tersebut merepotkan.
Belum tahu. Harapannya apa nih? Jangan ribet ya.
Keluhan serupa juga diungkapkan sejumlah pemilik kendaraan di kota Tasikmalaya, Jawa Barat pada Jumat pagi.
Mereka mengaku tidak bisa mengakses laman subsiditepat.mypertamina.id dari telepon pintar untuk melakukan registrasi.
Para pemilik kendaraan ini akhirnya beramai-ramai.
Mendatangi salah satu SPBU di Jalan RE Martadinata untuk meminta bantuan pegawai SPBU.
Namun mereka kembali harus menelan kekecewaan lantaran tetap gagal registrasi.
Sendiri nggak bisa. Nggak bisa. Error. Di error.
Terus nggak bisa upload gitu.
Nggak bisa upload, nggak bisa langkah selanjutnya nggak bisa lagi.
Berarti sempat masuk data pribadi masih masuk?
Masuk, cuma nggak bisa disimpan dan langkah selanjutnya pengisian apa selanjutnya gitu jadi error.
Sementara itu, Korporat Sekretari PT Pertamina Patra Niaga, Irto Ginting mengatakan.
Karena masih sosialisasi pada tahap awal ini.
Masyarakat masih bisa membeli BBM bersubsidi langsung di SPBU seperti biasa. Silakan nama dan dari medianya.
Meski belum mendaftar di laman My Pertamina.
Tahap awal implementasi My Pertamina ini akan berlangsung hingga akhir Juli.
Dan akan dievaluasi untuk menentukan tahapan selanjutnya.
Bahwa dalam proses pendaftaran itu pengisian BBM baik solar maupun Pertalite.
Masih bisa dilakukan seperti biasa.
Jadi saya luruskan, jangan sampai beranggapan bahwa besok.
Harus punya QR code, kalau enggak ditolak.
Saya katakan itu tidak benar.
Irto pun mengimbau masyarakat segera mendaftarkan kendaraan mereka.
Melalui laman My Pertamina.
Untuk mendaftar, masyarakat harus menyiapkan dokumen berupa KTP, STNK, foto kendaraan.
Alamat email, dan dokumen lain sebagai pendukung.
Pendaftaran tersebut masih dibatasi bagi pemilik kendaraan roda 4 saja.
Tim Liputan CNN Indonesia.